Empat berikan saja kepada rekannya di sana. Masih ada nomor 12, masih 12 berikan kepada Marcel. Masih Marcel berdiri. Oh, tetap.

Yang dilakukan oleh saudara Marcel ataupun saudara Oki.
Selama beberapa bulan ke depan, keseruan kompetisi sepak bola Bandung Premier League ini.
Akan secara rutin berlangsung tiap akhir pekan.
Musim ini, Bandung Premier League total akan menggelar 306 pertandingan.
Di lapangan sepak bola Progresif, Bandung, Jawa Barat.
Keberadaan dari Bandung Premier League ini menarik.
Semangat dari berdirinya Liga Sepak Bola Amatir ini adalah bagaimana bisa mengelola kompetisi dengan lebih profesional.
Hasilnya sudah memasuki musim ketiga, sudah ada 36 tim yang ikut di dalam Bandung Premier League.
Yang dibagi menjadi dua kasta.
Dan seperti liga sepak bola di seluruh dunia, di Bandung Premier League ini juga berlaku sistem promosi dan degradasi.
Orang yang membidani lahirnya Bandung Premier League adalah Doni Setiabudi.
Di Liga Sepak Bola Amatir ini, aturan dan regulasi yang sudah disepakati benar-benar menjadi acuan untuk mengambil sebuah keputusan.
Tak hanya itu, pria berusia 39 tahun ini juga membuat sejumlah terobosan yang belum pernah dilakukan di Liga Sepak Bola Amatir sebelumnya.
Jadi pemain yang bermain di Liga Bandung Premier League ini itu harus tercover asuransi.
Apabila tidak tercover asuransi, itu tidak bisa bermain.
Kemudian yang hal-hal lainnya seperti teknologi, kita ada VAR, ada goal line teknologi.
Ada alat komunikasi wasit.
Nah, tapi ada satu celah yang memang juga cukup bagus, di mana apabila ada pemain-pemain muda yang potensial, kita sudah bekerja sama dengan pelatih-pelatih Liga 1 di Indonesia.
Artinya mereka punya kesempatan untuk menuju ke gerbang profesional. Artinya kita akan memberikan kesempatan mereka untuk seleksi.
Kemasan pertandingan dari Liga Sepak Bola Amatir ini juga bisa dibilang cukup luar biasa.
Bahkan di musim ketiganya, beberapa pertandingan di Bandung Premier League disiarkan langsung di media berbasis aplikasi dan sosial media, lengkap dengan komentator dan grafis susunan pemain dari tim yang akan bertanding.
Selamat siang.
Mitra olahraga di bulan ada berada.
Dari Sabang sampai Merauke.
Doni juga menerapkan sejumlah syarat yang harus dipenuhi oleh tim yang ingin berpartisipasi di Bandung Premier League.
Setiap tim harus memiliki manajer, pelatih, hingga kitman yang bertugas.
Mempersiapkan seluruh kebutuhan tim.
Saya pengen mendidik para klub ini belajar mandiri secara profesional, walaupun amatir.
Jadi bagaimana kalau bisa dilihat sekarang peserta-peserta BPL ini kan di jersey-nya itu sudah banyak sponsor.
Artinya mereka sudah punya kemauan, kemampuan untuk meng-hire si sponsor.
Nah, sponsor itu kan tidak sembarangan mensponsori.
Jadi ketika manajemennya sehat atau apa, baru sponsor itu masuk.
Dari tahun ke tahun, antusiasme komunitas atau tim amatir di sekitar Bandung yang ingin berpartisipasi dalam Bandung Premier League memang terus meningkat.
Uang 1 juta rupiah yang harus dibayarkan per minggunya hingga uang jaminan per musim sebesar 17 juta rupiah atau menjaminkan bukti kepemilikan kendaraan bermotor, semua dilakukan dengan cara swadaya.
Kita untuk bayar per match, dari mulai pendaftaran sampai per match kita patungan.
Nah.
Berapa tuh biasanya?
Biasanya dari setiap satu per match kita udunan satu orang di angka 50.000 sampai 70.000.
Untuk daya tarik kami sendiri itu BPL ini dikelola dengan sangat profesional.
Walaupun kami liga amatir, tapi kami merasa bahwa kami dihargai.
Kami diwadahi, difasilitasi dengan pertandingan yang sangat profesional sistemnya.
Dengan adanya VAR lagi, line goal yang mungkin kita lihat kalau di Liga 1 Indonesia sendiri belum.

belum ada seperti itu
Memasuki musim ketiganya, saat ini sudah 20 kota yang mengadopsi dan bekerja sama dengan Bandung Premier League.
Untuk menggunakan aturan dan cara pengelolaan kompetisi yang sama dengan Bandung Premier League.
Pengelolaan kompetisi yang layak untuk diapresiasi, meski hanya sekelas liga sepak bola amatir.